Inilah video mendiang Iwan Budi Prasetyo saat menjadi Sinterklas di perayaan Natal tahun lalu.
Iwan tak segan berjoget dan melucu untuk menghibur anak-anak Gereja Katolik Banyumanik Semarang.
Sayangnya kelucuan Iwan itu kini tak lagi dapat dilihat.
Sedih dan merindukan sosoknya kini dirasakan istri dan anak Iwan Budi Prasetyo.
Iwan tak akan lagi bisa menemani keluarga ini untuk merayakan Natal.
Iwan Budi Prasetyo tewas dibunuh.
Pria 51 tahun yang bekerja sebagai ASN Pemkot Semarang ini awalnya dilaporkan hilang oleh keluarganya pada 24 Agustus lalu.
Selang 2 pekan, tepatnya pada 8 September, polisi menemukan sesosok mayat yang hangus dibakar di semak-semak Pantai Marina Semarang.
Usai dilakukan tes
DNA, mayat itu ternyata adalah Iwan Budi Prasetyo. Natal pertama tanpa papa yang pasti rasanya kosong.
iwan budi prasetyo pembunuh dari rumah iwan budi prasetyo
Anggarawati, istri Iwan Budi yang tak pernah mengira suaminya meninggal karena dibunuh.
Sampai saat ini kasus pembunuhan Iwan Budi pun belum terungkap.
Namun Oni berupaya keras untuk tetap bisa bersuka cita meski Natal tanpa suami di sampingnya.
Natal tahun ini memang kita siap dengan apa pun yang terjadi pada tahun depan.
Ternyata apa pun dari hikmah Natal.
Tahun ini kita bekerja mempunyai hikmah.
Kita siap untuk menerima segala apa pun.
Tetap dengan sukacita, dengan tetap syukur, dengan tetap apa pun yang harus kita jalani.
Apa yang dialami keluarga Iwan Budi adalah salah satu kisah sedih sejumlah umat Kristiani.
Yang tak lagi merayakan Natal bersama orang tercintanya.
Namun mereka percaya Hari Raya Natal akan membawa
Terang dan kebahagiaan.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.